Politisi yang juga Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah Rabu pagi.
Mendatangi Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Fahri dipanggil sebagai pelapor dalam kasus dugaan penghinaan.
Pencemaran nama baik yang dilakukan oleh Presiden PKS Sohibul Iman terhadap Fahri Hamzah.
Ini merupakan pemanggilan ketiga terhadap Fahri sebagai pelapor.
Atas dugaan pencemaran nama baik yang dilakukan Presiden PKS Sohibul Iman terhadap dirinya.
Perselisihan ini berawal dari video yang dinilai Fahri mencemarkan nama baiknya.
Dalam video tersebut terdapat ucapan dari Sohibul Iman.
Yang mengatakan bahwa Fahri Hamzah adalah pembohong dan pembangkang.
Dalam pertikaian ini juga tercetus nama Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri.
Namun Fahri enggan menanggapinya.
Fahri hanya berfokus antara dirinya dengan Sohibul Iman.
Melengkapi keterangan karena ada upaya untuk.
Menjadikan.
Ketua Majelis Syuro sebagai saksi.
Nah, sementara saya mengatakan yang saya jadikan peristiwa itu.
Hanya peristiwa keterangan daripada pernyataan daripada.
Saudara Sohibul Iman di media massa khususnya TV.
Tetapi yang bersangkutan tetap mau menyeret Ketua Majelis Syuro.
Kalau diseret, saya juga punya cara untuk melanjutkan kasus ini.
Sebelumnya Fahri Hamzah melaporkan Presiden Partai Keadilan Sejahtera.
Sohibul Iman ke Polda Metro Jaya pada 8 Maret lalu.
Pelaporan ini dilakukan karena ia menilai Sohibul Iman terus menyebarkan.
Nama baiknya melalui pemberitaan di media massa.
Yang pada intinya adalah bagaimana saya katakan tadi bahwa
Saya melaporkan Saudara Sohibul Iman.
Yang telah melakukan atau saya menduga.
Beliau telah melakukan tindak pidana yang berkaitan dengan fitnah dan pencemaran nama baik.
Pasal-pasalnya silakan dilihat. Ya.
Alat buktinya kami sudah serahkan berupa dokumen, video.
Melalui menggunakan USB dan lain-lainnya.
Saya kira sudah diterima oleh.
Kepolisian kita, penyidik kita.
Dan kami berharap ini akan diproses secepat-cepatnya.